Masa buruh yang tergabung dalam Konfederasi Serikat Pekerja Buruh kembali turun ke jalan.
Memadati kawasan Patung Kuda Gambir, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Buruh menuntut dicabutnya Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja dan dibatalkannya Undang-Undang Kesehatan.
Selain itu, buruh yang membawa berbagai macam spanduk tuntutan mendesak pemerintah.
Pemulihan ekonomi yang berjalan baik menjadi salah satu alasan buruh mendesak pemerintah.
Menaikkan upah di tahun depan.
Tiga poin penting dalam tuntutan KSPSI hari ini adalah pencabutan Undang-Undang Cipta Kerja,
Yang kedua adalah tentang pencabutan Undang-Undang Kesehatan, RUU Kesehatan Omnibus yang baru disahkan.
Karena tadi bahwa pertumbuhan ekonomi Indonesia sedang baik-baik saja.
Sementara itu, Said Iqbal, Presiden Partai Buruh yang turut hadir dalam demonstrasi menambahkan,
Ada 5 hal yang menjadi tuntutan.
Pertama, meminta agar Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja dicabut lantaran dianggap merugikan kaum pekerja.
Keempat, mencabut Undang-Undang Kesehatan dan terakhir mengesahkan RUU PRT.
Partai Buruh bersama elemen Gerakan Buruh tanggal 9 Agustus serempak di seluruh Indonesia.
8 provinsi melakukan aksi.
Yaitu ada 5 tuntutan.
Yang pertama, cabut Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang kelima, cabut Undang-Undang Kesehatan.
Yang keenam, wujudkan jaminan sosial JS3H, reforma agraria, kedaulatan pangan, dan RUU PPR.